Akibat pergeseran metode bekerja atau belajar secara daring,
Tidak sedikit masyarakat yang menghabiskan waktunya di depan laptop atau layar ponsel.
Philly salah satunya.
Intensitas melihat komputer di masa work from home semakin meningkat saat pandemi.
Fili merupakan penderita miopia, sehingga untuk beraktivitas ia harus menggunakan kacamata minus sebagai alat bantu.
Ia pun sempat merasakan pusing dan terkendala gangguan penglihatan akibat terlalu lama menatap layar laptop.
Dalam masa sekarang sih udah 2 tahun yang terakhir ya, sejak 2020.
Di WFH kan lebih dari 8 jam, minimal tuh 8 jam.
Iya, waktu itu nggak notice karena pengaruh.
Terus-terusan duduk di depan laptop gitu ya, sampai kemudian ke optik.
Ternyata berubahnya lumayan, 1 poin.
Dari yang tadinya saya 2,5, jadi langsung lompat ke 3,5.
Agar mata tidak kelelahan, Philly punya cara tersendiri untuk mengatasinya.
Mulai dengan mengistirahatkan mata secara berkala hingga melakukan senam mata.
Jadi pas lagi meeting, misalnya saya off kamera.
Off kamera. Jadi kan saya bisa jelalatan ya, tapi sambil dengerin gitu ya.
Atau setiap setengah jam sekali, karena saya juga sempat baca informasinya.
Itu saya keluar ke taman, lihat-lihat hijau-hijau, tanaman, gitu sih.
Miopia juga disebut mata minus atau rabun jauh.
Penderita kelainan refraksi mata ini kesulitan saat melihat objek jauh.
Namun jelas saat melihat objek dekat.
Dokter spesialis mata RSCM Kirana Umar Mardianto menyebut,
Selama pandemi ada kecenderungan peningkatan prevalensi kasus miopia.
Hingga saat ini belum ada cara untuk mengurangi miopia.
Namun tingkat keparahan penyakitnya dapat diperlambat.
Miopia itu sekarang di bidang oftalmologi juga salah satu dari kelainan yang prevalensinya meningkat di seluruh dunia.
Terutama di Asia.
Saat ini di Asia kalau di perkotaan itu bisa.
Kalau kita lihat di populasi produktif, di anak-anak sekolah, di remaja gitu.
Salah satu cara yang paling murah untuk memperlambat myopia adalah outdoor activity.
Jadi dikatakan bahwa 2 jam outdoor activity per hari itu.
Itu sudah bisa menjadi salah satu faktor prediktor untuk memperlambat penambahan myopia.
Dr. Umar menambahkan salah satu cara untuk mencegah kelelahan mata.
Akibat terlalu sering menatap layar elektronik.
Adalah dengan teknik 20-20-20 rule.
Setiap 20 menit menatap layar,
Luangkan waktu sejenak melihat sesuatu yang berjarak 20 kaki.
Atau sekitar 6 meter dari hadapan selama 20 detik.
Kalau lensa, kalau udah baret ya dia nggak jernih lagi.
Artinya meskipun ukurannya masih sama,
Kalau lensanya sudah tidak maksimal bisa mengkoreksi.
Ya harus kita ganti secara bertahap.
Sehingga memang untuk periode 1 atau 2 tahun sekali.
Mesti diganti kacamatanya karena untuk
Membaca dekat perlu tambahan lensa.
Baca yang lebih kuat, lebih kuat, lebih kuat begitu.
Hal lain yang harus diperhatikan bagi orang yang kerap berkonsentrasi tinggi.
Di depan layar perangkat elektronik adalah.
Mengatur jarak penggunaan gawai sekitar 40 cm.
Dan mengatur tingkat kenyamanan cahaya layar.
Jangan lupa konsumsi gizi yang seimbang bagi tubuh.
Serta lakukan olahraga ringan untuk penderita miopia berat.
Agar kondisi mata tetap terjaga.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.